Data Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat menyatakan ada sekitar 600.000 siswa lulusan SMA.
Namun kemudian yang melanjutkan ke perguruan tinggi hanya sekitar 100 ribuan saja.
Jumlah yang sedikit ini disebabkan oleh karena faktor biaya.
Untuk itu, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat mencoba memberikan lebih banyak beasiswa.
Beasiswa Hafiz Quran adalah beasiswa terbaru yang diberikan oleh Dinas Pendidikan Jabar.
Beasiswa diberikan kepada peserta perguruan tinggi yang hafal 15 juz Quran.
Dengan nilai 5 miliar rupiah, beasiswa Hafiz Quran akan dibagikan pada 100 peserta yang terseleksi.
Pemberian beasiswa dengan kriteria agama ini merupakan sesuatu yang baru.
dan juga sesuatu yang baru
Karena sebelumnya, Disdik Jabar memberikan beasiswa berdasarkan prestasi.
Sebagian masyarakat mendukung program baru ini.
Namun, ada juga yang kurang setuju.
Kalau pendidikan kan harusnya secara nasional gitu kan, nggak harus ke agama tertentu aja.
Bisa ya, setuju banget sih.
Jadi ngebuka peluang juga, jadi lebih besar peluangnya buat orang-orang yang mau ikut juga.
Jadi nggak dari kayak bidik.
Misi atau SNMPTN atau SBM juga.
Ya, menurut saya adanya program kayak gitu tuh bagus ya.
Menanggapi hal tersebut, Disdik Jabar menyatakan beasiswa Hafiz Quran dimaksudkan agar mahasiswa tidak melulu berkutat dengan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Beasiswa juga ditujukan bagi agama apa pun.
Asal memiliki tolak ukur yang jelas.
Untuk pembentukan karakter.
Biar anak memiliki integritas.
Salah satunya adalah pendekatan agama.
Dan kami tidak hanya untuk yang muslim.
Bisa saja yang non muslim juga dari sisi prestasi yang lain.
Kalau toh misalnya ada ukuran yang non muslim hafal Injil misalnya.
Walaupun begitu, belum ada kejelasan mengenai mekanisme beasiswa berdasarkan kriteria.
Selain menjadikan hafiz Quran sebagai tolak ukur.
Beasiswa Hafiz Quran akan bekerjasama dengan Badan Amal Zakat Nasional atau Baznas.
Sebagai lembaga pengelola beasiswa.
Wilam Nasution, Bandung.